Indonesia merupakan negara yang agraris yang sebagian besar penduduknya sangat mengandalkan.
Tanaman padi dan beras sebagai makanan pokoknya.
Akan tetapi berbagai tantangan seperti misalnya jumlah penduduk yang semakin meningkat ya.
Dan perbedaan lahan dari pulau ke pulau serta beragam ya tantangan yang berkaitan dengan pertanian.
Tentu saja ini memerlukan penelitian dan pengembangan serta inovasi dan teknologi.
Untuk memastikan bahwa Indonesia selalu.
Bisa ya bersuasembada terhadap pangannya, khususnya kebutuhan berasnya.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Desa Sukamandi di Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Untuk melihat apa-apa saja yang dikembangkan oleh Balai Besar Pertanian kita di sini.
Untuk memastikan bahwa Indonesia akan tetap bisa mengandalkan hasil pertaniannya.

kita akan langsung tanyakan dengan kepala balitbang pertanian pak fajri jufri
Unggul, teknologi pasca panen terkait padi juga telah banyak dihasilkan, seperti nano.

Kepala Balitbang Pertanian, Pak Fadjry Djufry. Halo Pak Fadjri. Selamat pagi, Mbak Desi, sehat. Ya, kita masih dalam suasana COVID, jadi harus jaga jarak ya. Siap, ya. Pak Fadjri, ini jaraknya cukup ya, Jarak cukup aman dan kita saat ini berada di Balai Besar Pertanian ya, Padi. 2 meter ini, 2 meter ya.
Di persisnya di Sukamandi, di Subang, Jawa Barat. Dan tentu saja kalau di Indonesia ini.
Kita ini sangat sangat bergantung pada yang namanya padi ya, makanan pokok kita itu adalah beras.
Dan juga dengan semakin meningkatnya jumlah populasi kita di Indonesia tentu.
Ketersediaan pangan khususnya padi itu sangat penting. Dan penelitian ini ternyata merupakan bagian yang paling penting.
Karena dengan iklim yang berbeda, tanah yang berbeda, kebutuhan yang berbeda, penelitian menjadi esensi dari bagaimana Indonesia mengembangkan padi.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai penelitian dan juga kita di Balai Besar Penelitian Padi ini, Pak Fajri.
Ya, makasih banyak Mbak Desi.
Kita sekarang berada di Balai Besar Penelitian Padi Sukamandi.
Balai Besar Penelitian Suku Bandi ini sebenarnya didirikan sejak tahun 1900-an, Mbak Desi.
Sudah cukup lama.
Wah, luar biasa lama.
Ini pasnya itu 1972 sudah mulai dibangun di sini dan balai namanya Pusat Penelitian Pertanian Cabang Bogor.
Setelah itu berganti nama menjadi Balai Besar Penelitian Tanaman Pangan Sukamandi.
jadi meneliti padi jagung dan juga padi
Padi.
Jagung dan kedelai dan pangan yang lainnya.
Dan itu sampai sekarang ini.
Jadi sudah berganti beberapa kali ini Mbak Desi di sini.
Berganti sesuai zaman dan sesuai kebutuhan.
Tapi kenapa ya? Mungkin sejarahnya kenapa asal usul perlu ya adanya badan penelitian atau balai penelitian seperti ini?
Ya, tadi Mbak Desi sudah menyampaikan dari awal bahwa masyarakat Indonesia kan 273 juta masyarakat kita ini sangat tergantung dengan pangan, khususnya padi.
Masyarakat Indonesia kalau belum makan nasi ya belum makan ya Mbak Desi.
Ya.
Itu sebagian persepsi orang.
Yang lain-lainnya sudah dimakan.
Kalau kita sudah mengurangi nih ya Mbak Dewi ya.
Tapi sebagian besar masyarakat kita masih sangat, apalagi kalau belum makan nasi ya belum makan itu.
Dan memang tantangan terkait dengan penelitian padi ini sangat besar.
Dan sejarah sudah membuktikan Indonesia pernah swasembada pangan.

tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat dan alhamdulillah ini menjadi tempat kunjungan fao ini menjadi tempat kunjungan
Menunjuk menjadi tempat kunjungan presiden-presiden dari Afrika untuk melihat kemajuan pertanian di Indonesia.
Jadi ini sudah di tempat pembelajaran juga ini.
Semacam showcase ya tempat ini ya.
85-an sudah berdatangan di beberapa negara untuk belajar pertanian di Indonesia.
Karena kemajuan tahun swasembada pangan 84 itu, Mbak Desi, seperti itu ya.
Iya, dan di sini lahirlah inovasi dan ide-ide untuk benih-benih baru ya, varietas.
Tapi peran penelitian itu sendiri dalam pengembangan jenis-jenis padi itu bagaimana perjalanannya dan
Sudah berapa banyak penelitian dan varietas yang dilakukan di sini?
Jadi sejak berdiri Balai Besar Penelitian Tanaman Padi ini.
Jadi sejak tahun 1972 kita sudah merilis varietas padi itu, Mbak Desi, kurang lebih 300.
Ya, cukup banyak.
Dan ini berkontribusi.
Pada saat kita mencapai swasembada tahun 84 itu, Mbak Desi.
Kita sudah menghasilkan varietas pada awal-awal itu tahun 80-an itu.
Namanya PB 5, PB 8, Pelita 1, Pelita 5, itu IR 36, IR 4.
Itu berkontribusi terhadap peningkatan produktivitas padi kita.
Yang awalnya masih menggunakan varietas lokal 2 ton per hektar.
Itu ada peningkatan 1 sampai 2 ton.
Jadi kita sudah bisa menghasilkan.
Padi pada saatnya itu 4 ton.
4 ton ke atas ya. Ini jauh di atas misalnya kalau selama itu petani mereka sebelum ada penelitian ini mereka menanam.
Dengan varietas lokal yang kita miliki itu rata-rata 2 ton sampai 3 ton per hektar, Mbak Desi.
Dengan varietas yang baru hasil perkawinan varietas lokal dengan introduksi varietas unggul itu.
Kita sudah bisa meningkatkan 1 sampai 2 ton per hektar.
Sehingga pada waktu itu kita swasembada tahun 84 itu.
Bisa swasembada pangan itu karena peningkatan produktivitas padi kita yang sangat signifikan.
Produktivitasnya juga peningkatannya luar biasa.
Bisa cerita sedikit apa saja yang bisa didapatkan di balai besar ini, Pak Fajri?
Jadi Balai Besar Penelitian Padi ini sebenarnya di samping menghasilkan varietas unggul baru,
Jadi saya sudah menyampaikan tadi kita menghasilkan varietas unggul baru 308 itu.
Untuk berbagai kondisi agrosistem.
Jadi untuk tanaman padi irigasi, untuk padi gogo untuk lahan kering, dan untuk padi untuk lahan rawa.
Kita sudah menghasilkan berbagai dan untuk padi-padi khusus.
Jadi dari 308 itu memang kita peruntukkan untuk berbagai ekosistem wilayah di Indonesia.
Karena rentang kendali wilayah kita dari Sabang sampai Merauke tentunya membutuhkan varietas-varietas khusus.
Spesifik lokasi sesuai kebutuhan iklim, ketersediaan tanah, kesesuaian lokasi.
Dan kebutuhan masyarakat kita juga.
Apalagi Indonesia ini sebagai negara kepulauan tentu saja dari segi ekosistemnya juga sudah berbeda.
Dan juga dari lahan lahannya itu juga sangat berbeda.
Tapi mungkin kalau kita bicara mengenai padi dan bagaimana pertanian itu dikembangkan.
Kita seharusnya melihat ini bagaimana panen dilakukan.
Karena di situ kita bisa belajar lebih jauh lagi mengenai bukan saja varietas dari padi itu sendiri.
Tapi apa apa saja yang dihasilkan ya.
Karena bukan saja berasnya, tapi ada berbagai macam yang dihasilkan dalam kita melakukan penanaman padi itu sendiri.
Pak Fajri sekarang lagi musim panen kan ya?
Bisa cerita sedikit mengenai daerah ini, apa yang kita akan lihat sekarang?
Jadi di wilayah ini kita punya hamparan, Mbak Desi, kurang lebih 300 hektar ini.
Jadi di lokasi inilah kita siapkan benih sumber untuk seluruh Indonesia.
untuk sebelas juta hektar
Ya, untuk 11.
Juta hektar luas tanam kita, Mbak Sri, rata-rata setahun itu, benih sumbernya dari sinilah.
Jadi betapa pentingnya ini Balai Besar Penelitian Padi karena.
Mothership-nya tuh di sini.
Iya, parensipnya, tetuanya dari sini semua Mbak Desi ini.
Jadi bisa bayangkan nih kalau berhenti beroperasi nih, jadi ketahanan pangan kita bisa terganggu juga nih Mbak Desi ini.
Jadi ini merupakan balai besar ini sangat penting ya.
Apalagi kalau kita di Jawa Barat ini ya, dan populasi Pulau Jawa juga paling meningkat.
Jadi cukup ini ya.
Strategis ditempatkan di sini.
Jadi kita sekarang mungkin Pak Fajri.
Ke lapangan. Persis.
Di lapangan itu apa tempatnya namanya?
Ya, jadi ini kan lahan kita 300 hektar Mbak Desi ini.
Jadi Balai Besar Sukamandi ini ada kebun percobaannya ini.
Itulah tempat kita mendisplaykan varietas unggul baru kita.
Tempat menimbulkan teknologi kita.
Dan di sana itu memang ada beberapa varietas unggul baru yang kita sementara demokan.
Ada Inpari 42, ada Inpari 30, ada beras-beras fungsional khusus.
Beras merah, beras hitam.
Dan beberapa beras yang lain.
Kita perlu lihat.
Jadi kalau kita makan beras ini, kalau kita lihat itu jangan hanya menikmati di piringnya.
Tapi harus paham, harus tahu dan mengapresiasi ini.
Asal usulnya dari.
Prosesnya sampai.
Yuk, Pak Fajri, silakan.
Sekarang ini sampai Desember prediksi kita itu kita masih surplus sekitar 7 juta ton.
Jadi masih cukuplah sampai akhir tahun ini.
Kan per bulan itu sekitar
dua empat sampai dua lima juta per bulan
Jadi sebenarnya kita untuk swasembada beras itu kita sudah mencukupi ya saat ini.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar kali ini di Desa Sukamandi di Kabupaten Subang, Jawa Barat. Kita.
Di tengah-tengah sawah.
Persisnya sawah yang dimiliki oleh Balitbang Pertanian.
Ada sekitar 300 hektare di sini.
Sekarang sudah musim panen.
Ini kesempatan untuk kita semua belajar mengenai perkembangan penelitian dan apa pun yang berkaitan.
Dengan padi yang merupakan makanan pokok kita.
Jadi penting untuk diketahui.
Saya ditemani oleh Kepala Balitbang Pertanian, Pak Fadjry Djufry.
Dan ternyata ya di Balai Besar di Subang ini.
Ini cikal bakal dari benih semua padi yang tumbuh di seluruh Indonesia.
Pak Fajri, apa yang kita pelajari di sini?
Varietasnya apa saja yang kali ini kita panen ya?
Jadi di Balai Besar Penelitian Sukamandi ini 300 hamparan hektar Mbak Desi.
Ini memang kita mendisplaykan hampir seluruh varietas unggul baru yang kita miliki.
Untuk musim tanam sekarang ini kita banyak menanam ini.
Impari 32, Impari 42, dan beberapa padi untuk kebutuhan lahan rawa kita, Mbak Desi. Jadi.
Coba mungkin Inpari 32.
Jadi Inpari itu ada Inpari 1.
ada impari satu sampai impari empat puluh enam
Nah, yang membedakan antara satu dan berikutnya itu apa dan kenapa harus ada perbedaan-perbedaan itu?
Kita punya padi khusus untuk lahan irigasi.
Ini kan lahan irigasi, jadi namanya Inpari.
Inbrida padi irigasi.
Inpari untuk Ya, Inbrida.
Padi irigasi, khusus untuk lahan irigasi.
Ada namanya Inpara, Inbrida, Padirawa.
Untuk lahan-lahan rawa yang genangan.
Kita punya Inpara 1 sampai 10.
Ada namanya Inpago, Inbrida Padigogo untuk lahan-lahan kering, tak ada hujan.
Kita menciptakan varietas unggul baru itu berbagai jenis tentunya pasti berdasarkan agroekosistem wilayah kita, kebutuhan petani kita, kebutuhan pasar kita.
Jadi sengaja.
Dan itu memang antara satu varietas dengan varietas lainnya memang ada perbedaan.
Jadi ada juga kita varietas memang untuk kebutuhan khusus, untuk functional food, untuk kebutuhan beras-beras khusus seperti beras untuk diabetes, beras merah, beras hitam.
Untuk stunting kita punya Inparising untuk meningkatkan nilai gizi masyarakat kita.
Sekarang sudah sangat berkembang, parising namanya, tracing namanya.
Dan beberapa varietas unggul baru lainnya.
Memang itu kita didedikasikan di samping untuk meningkatkan produktivitas tanaman.
Itu juga untuk kebutuhan lainnya.
Kita juga punya varietas sebenarnya ketahanan penyakit juga.
Jadi ini wilayah-wilayah yang endemik penyakit tertentu, kita hasilkan varietas itu.
Karena biasanya seperti di wilayah Jawa Barat ini wereng coklat banyak.
Kita punya varietas Inpari yang tahan wereng.
Yang tahan ya.
Jadi 308 varietas yang selama ini dilahirkanlah di Balai Besar ini sejak tahun 72.
Ini memang terus
Terus dikembangkan sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan lahannya, dan juga sesuai dengan apakah tahan hama dan lain sebagainya.
Kalau yang sekarang paling populer lah istilahnya yang dimakan sehari hari oleh kita itu apa varietasnya?
Tahun terakhir ini varietas yang sangat berkembang.
Jadi dari 11 juta hektar lahan sawah kita, Mbak Desi itu.
Di seluruh Indonesia.
Jadi sebagian itu varietas lokal dan beberapa varietas yang lain.
Jadi hampir memang sebagian besar varietas unggul padi yang ditanam di seluruh Indonesia itu berasal dari sini.
Kalau Inpari ini kayaknya terdengar ini scientific gitu.
Tapi kalau misalnya petani atau orang awam itu memang sudah.
petani sudah sangat paham
Sudah sangat.
Mereka sudah sangat, di Kalimantan pun saya kemarin di Papua itu mereka sudah paham sekali mengenai Inpari ya.
Tahun ini memang varietas selain dari Impari itu adalah Ciherang.
Ciri cirinya apa itu? Ya.
Jadi Ciherang ini dia punya keunggulan, dia bisa beradaptasi pada berbagai agrosistem.
Di irigasi oke, di lahan rawa oke, produktivitasnya bagus, mutu berasnya juga bagus, penggilingan sangat suka.
Dan sampai sekarang ini petani itu lebih senang sana.
Tapi sekarang kita sudah punya varietas Inpari 30.
Ini perkawinan antara Ciherang dengan
Varietas unggul lainnya sehingga dia produktivitasnya semakin tinggi, ketahanan penyakitnya semakin bagus, dan mutu berasnya semakin baik.
Jadi memang dari tahun ke tahun kita selalu melakukan perbaikan varietas, Mbak Desi.
Karena itu kebutuhan, ini kan laju pertambahan penduduk kita kan.
Iya, dan untuk meningkatkan produktivitasnya juga.
Kita kan dulu pernah ya tadi disebutkan swasembada beras pada tahun.
Nah, setelah ya mungkin.
Dengan waktu berjalan itu kita mulai impor beras dan lain sebagainya.
Nah, ini tadi disebut ada 11 juta hektare lah.
Untuk penduduk kita kan sebenarnya kan kurang ya ini ya.
Ini bisa menghasilkan berapa ton yang dari semua lahan sawah yang kita miliki, Pak Fajri?
Jadi kalau 11 juta hektar tertanami semua itu, biasa dalam tahun kita itu kan produktivitas nasional kita itu 5,2 ton per hektar, Mbak Desi. Jadi
Jadi setahun itu paling sedikit 55 juta ton beras gabah kering giling yang kita miliki.
Sebenarnya cukup untuk kebutuhan seluruh ya.
Sekarang ini sampai Desember prediksi kita ini kita masih surplus sekitar 7 juta ton.
Jadi masih cukuplah sampai akhir tahun ini.
Kebutuhan kita kan per bulan itu sekitar
dua empat sampai dua puluh lima juta per bulan
Jadi sebenarnya kita untuk swasembada beras itu kita sudah mencukupi ya saat ini.
Dan panen kita juga mencukupi ya.
Laju konversi lahan kita itu kurang lebih 100 ribu per hektar, Mbak Desi.
Jadi tol, jadi bangunan, infrastruktur.
Jadi kan pasti lahan kita semakin sempit, penduduk kita semakin bertambah.
Oleh karena itu memang penelitian ini harus terus dilakukan.
Pak Fajri, ini kan kita sebutkan tadi ya.
Perlu produktivitasnya meningkat terus menerus.
Tapi jumlah lahan yang ada kan juga semakin lama kan semakin berkurang, penduduk semakin meningkat.
Kemudian ya itu sekarang ada climate change.
Atau perubahan iklim.
Dan tentu saja musim sekarang kita mau masuk.
El Nino dan lain sebagainya ini kan merupakan.
Tantangan. Apa kira-kira
Yang kuncinya kan tadi.
Inovasi, penelitian dan lain.
Sebagainya. Apa kira-kira kunci untuk
Memastikan kita tidak pernah.
Kekurangan pangan ini?
Oleh karena itu, Mbak Desi, memang.
Tantangan penelitian tadi yang disampaikan Mbak Yesi.
Tantangan degradasi lahan.
Laju konversi lahan kita itu kurang lebih 100.
Ribu per hektar, Mbak Desi.
Jadi tol, jadi bangunan, infrastruktur.
Jadi kan pasti lahan kita semakin.
Sempit, penduduk kita semakin.
Bertambah. Oleh karena itu.
Memang penelitian ini.
Harus terus dilakukan.
Kecepatan kita menghasilkan varietas.
Unggul baru padi itu, Mbak Desi, untuk pangan.
Itu paling cepat 3-4 tahun baru.
Kita bisa menghasilkan satu varietas unggul baru padi.
Lama juga ya? Cukup lama.
Apa saja yang dilakukan selama?
Jadi mulai dari proses perkawinan.
Silangan itu kan beberapa generasi.
Baru kita bisa dapatkan, Mbak.
Jadi dari tetua-tetua yang kita kawinkan.
Di sini kan kita koleksi ribuan ini.
Koleksi unggul yang kita simpan di.
Di Balai Besar Penelitian Padi.
Jadi baik dari introduksi dari beberapa negara.
Dan varietas-varietas lokal kita.
Sengaja mengawinkan varietas lokal.
Yang kita miliki dengan varietas.
Unggulnya itu selain untuk meningkatkan.
Produktivitas juga untuk.
Mempertahankan cita rasa.
Inpari 30 kita.
Tetuanya dari Ciherang.
Dan kita juga ada beberapa.
Varietas lokalnya.
Iya, ada beberapa varietas lokal yang kita kawinkan.
Saya kasih contoh yang banyak.
Baroma, basmati baroma yang pernah saya sampaikan.
Itu kan basmati beras India, beras Arab.
Yang agak panjang itu.
Itu kan yang wangi itu.
Kita punya namanya Baroma, Mbak Desi.
Itu kita kawinkan antara basmati yang dari India.
Itu beras Arab itu dengan pandan wangi kita.
Jadi basmati yang beraroma.
Jadi cita rasa kualitas beras yang kita hasilkan dari perkawinan basmati yang dari India itu.
Dengan basmati, dengan pandan wangi kita hasilnya baru.
Sehingga orang kalau makan itu beda dengan basmati yang dari sana.
Dan harganya juga beda kan?
karena itu beras premium mbak desy
Itu beras premium. Ada berapa beras premium yang kita miliki sekarang, Pak Fajri?
Kalau beras premium, kualitas beras premium kan penggunaan.
Apalagi tergantung MOU-nya nanti.
Kita mau price minimum atau medium.
Jadi pengolahannya di RMU-nya.
Tapi beras beras khusus yang kita miliki ini cukup banyak di Sukamandi ini.
Kita punya beras japonica juga.
Beras terabas namanya.
Itu japonica itu beras Jepang. Yang.
Beras Jepang ini enak gitu ya.
Kita sudah kawinkan dengan lokal kita juga.
Biasanya kalau beras japonica itu susah tumbuh di sini.
Untuk wilayah-wilayah tropis.
Ini kan untuk daerah subtropis.
Kita sudah kawinkan dengan varietas lokal kita yang sejenis Pandang Wagi juga.
Dan cukup sukses.
Kita bisa dapat 6 ton per hektar dari Tarabas ini.
Dan sekarang pasarnya sudah cukup bagus ini.
Dan inilah yang sampaikan tadi.
Perkawinan antar beras unggul dari sana dengan lokal kita.
Kita mempertahankan cita rasa kita.
Sesuai dengan kebutuhan pasar kita.
Dan orang juga semakin peduli ya dengan kualitas dan rasa beras yang mereka konsumsi.
Sekarang kan kecenderungan orang ingin makan beras sehat.
Karena kita nih diabetesnya paling tinggi nih.
Jadi memang kita juga menghasilkan beras beras yang punya indeks glikemik rendah.
Memang beras merah, beras hitam kita ini memang rasanya agak pulen.
Tetapi glikemiknya rendah.
Jadi untuk diabetes sangat-sangat.
Saya juga suka tuh makan yang low glycemic itu.
Berbeda dengan yang dijual di pasaran.
Nanti Mbak Desi coba yang kita punya di sini.
Jadi di sini seperti kayak makan beras pulen biasa putih itu.
Tapi dia beras merah.
Malah yang beras hitam yang kita terakhir rilis ini.
Indeks glikemiknya lebih rendah dibanding beras merah itu.
Dan sangat-sangat sehat untuk dikonsumsi.
Nah, kembali ke pertanyaan kita tadi.
Ini kan memerlukan waktu 3 sampai 4 tahun ya untuk membuat suatu varietas itu sendiri.
Dan sekarang tantangannya lahan semakin sempit.
Dan jumlah penduduk semakin meningkat.
Nah, ini apa kuncinya itu tadi selain inovasi itu?
Bagaimana untuk intensifikasinya?
Memastikan bahwa itu betul betul produktivitasnya itu bisa dijaga.
Jadi untuk menjaga produksi nasional kita.
Kan ada dua cara ini.
Kita bisa melalui ekstensifikasi.
Ekstensifikasi itu perluasan areal tanam baru.
Agak susah nih kalau tanahnya semakin sempit.
Karena kan sejak 5 tahun kemarin juga kita sudah mulai.
Dan beberapa lahan-lahan kita yang selama ini tidak termanfaatkan.
seperti lahan lahan ini
Seperti lahan-lahan rawa kita kan, kita punya jutaan lahan rawa nih, Mbak Desi.
Kalau gambut bisa juga dikonversikan nanti?
Jadi lahan rawa itu kan ada tiga macam ini, Mbak Desi.
Yang sering kita salah paham nih.
Lahan rawa pasang surut.
Lahan rawa lebak.
Lahan rawa gambut.
Gambut itu bagian dari lahan rawa.
Di Kalimantan sana itu XPLG itu.
Memang sebagian ada rawa gambut.
Tapi kita tidak mengganggu gambut.
Karena terkait dengan masalah lingkungan.
Kita fokus ke lahan rawa pasang surut dan rawa lebak.
Ini tanahnya tanah aluvial mineral.
sehingga ini masih
Sehingga ini masih berpotensi dengan teknologi.
Sentuhan teknologi pengolahan lahan.
Kita punya teknologi namanya Raisa.
Itu kita bisa menaikkan produktivitas tanaman rawa.
Yang biasanya 1 sampai 2 ton.
Dengan sentuhan teknologi mulai pengaturan lahannya.
Pengaturan tata airnya.
Jadi di lahan rawa itu harus diatur ini.
Air yang masuk dan air yang keluar.
Karena di sana kan tanahnya sangat masam, Mbak Desi.
Bisa sampai 2 pH-nya.
Padahal untuk kebutuhan tanaman untuk hidup itu.
Requirement pH-nya itu harus di atas 5.
5 sampai 6.
Sehingga harus kita atur menata lahannya.
Inputnya juga harus kita atur.
Mulai penggunaan dolomit.
Termasuk beberapa pupuk-pupuk hayati kita.
Untuk perlakuan ameliorasi tentunya diperlukan untuk meningkatkan.
Produktivitas dari tanaman itu sendiri.
Ini untuk ekstensifikasinya.
Jadi konversi lahan, khususnya lahan yang mungkin selama ini lahan tidur ya.
Tapi kan harus ada yang mengerjakannya.
Sementara kalau kita lihat kan jumlah petani di Indonesia kan juga semakin berkurang lah ininya.
Sebagai bukan profesi pilihan lagi ini.
Mungkin teknologi di sini.
Kita lihat ini sih panen tapi pakai mesin kan ya.
Saya tuh bayangkan kalau panen itu ramai-ramai ke sawah dan dengan sabit dan lain sebagainya.
Tapi ini dengan cepat sekali ya.
Jadi memang sejak beberapa tahun terakhir ini Kementerian Pertanian tentunya dalam rangka modernisasi pertanian kita.
Mbak Desi, kita sudah membagikan ratusan ribu nih.
Combine harvest untuk menanam, sehingga kebutuhan panen yang biasanya perlu beberapa hari untuk panen.
Dan perlu 10 sampai 20 orang.
Sekarang dengan combine ini 3-4 jam per hektar sudah selesai.
Dan ini sudah sangat masif.
Kenapa kita melakukan modernisasi pertanian juga?
Iya, dengan penggunaan combine ini.
Kalau disabit kan banyak yang hilang ini.
Losisnya yang terbuang, yang tidak semua.
Dengan penggunaan salah satu combine ini kita bisa menekan sampai 6.
Karena ini semuanya dicabut ya?
Jadi ini sebagian terambil.
Kalau yang pakai manual kan banyak yang jatuh.
Kalau ini kan langsung terkumpul semua.
Jadi relatif lebih inilah.
Losisnya lebih bisa kita kurangi lah.
Jadi jauh lebih efisien dan lebih produktif karena dengan menggunakan ini.
Sekarang ada berapa jumlah combine harvester yang dibagi bagikan pada?
Mungkin kalau Indonesia sudah ratusan ribu.
Sudah ratusan ribu.
Dan ini tercermin ya dengan jumlah yang dihasilkan itu sendiri.
Jadi memang dengan beberapa tahun terakhir dengan masif kita penggunaan mekanisasi kita.
Kelihatan produktivitas kita semakin baik.
Produksi juga kita semakin baik.
Dan selama pandemi COVID-19 ini sektor pertanian yang memberikan kontribusi yang cukup positif.
Karena orang mau tidak mau masih perlu makan.
Dan khusus dengan dan harga yang terjangkau ya.
Ini kalau bisa.
Sekarang kita sudah mengajarkan beberapa tanam menggunakan drone.
Kita juga sudah memperkenalkan alat tanam menggunakan robotik.
Jadi menggunakan GPS.
Jadi di mana pun kita bisa menanam di Sukamandi, saya di
Jakarta dengan men-set ini.
Itu bisa.
Pak.
Fajri, kalau kita lihat juga di Indonesia ini kan jumlah petaninya kan semakin berkurang, tapi kita masih negara agraris.
Dengan adanya varietas ini setiap 3-4 tahun di istilahnya diperkenalkan, ini bagaimana?
Karena kan Balitbang kan memberikan benih lah istilahnya dengan instruksinya.
Itu penyerapannya, pemahamannya, dan respons dari pengguna stakeholdernya ini bagaimana selama ini?
Jadi memang proses alur dari penyiapan benih dari Balitbangtan ini Mbak Desi, setelah kita menghasilkan itu kan kelas benih ada 4 jenis ini Mbak Desi.
Jadi ada namanya breeder seed BS, itu biasanya dari pemulia dari Litbang.
Ada namanya foundation seed, ada stock seed, sama extension seed, benih sebar yang dibagi.
Kita menyiapkan di sini, terus kita menyiapkan ke penangkar atau BUMN yang anunya.
Untuk memperbanyak lebih masif nih.
Jadi kita kerjasama tentunya dengan pemerintah daerah, dengan BUMN juga untuk supaya benih ini tersebar secara cepat ke petani.
Kita berharap memang dengan kerjasama dari semua pihak ini, tentunya BUMD termasuk di dalamnya itu, alur penyebaran benih varietas unggul ini cepat sampai ke petani.
Jadi 1 tahun, 2 tahun kita menghasilkan 400 unggul padi ini, petani tepat bisa mengadop.
Tantangan kita ke depan memang dengan jumlah petani yang semakin.
Semakin menua ini Mbak Desi ya. Tidak ada pilihan.
Lain memang selain mekanisasi pertanian. Jadi petani.
Petani milenial kita ini memang harus kita sudah mengenalkan mereka.
Petani digital. Iya, digitalisasi.
Semua harus serba digital.
Kita juga sudah memperkenalkan alat tanam.
Menggunakan robotik, jadi menggunakan GPS.
Jadi di mana pun kita bisa menanam di Sukamandi, saya di Jakarta.
Dengan men-set ininya itu bisa.
Itu sudah ada ini percontohan.
Sudah kita memulai kemarin di Food Kalimantan Tengah.
Bapak Presiden berkenan melihat demonstrasi beberapa mekanisasi yang kita miliki.
Termasuk traktor rawa, Mbak Desi, kita punya traktor perahu.
Yang bisa mengolah tanah pada kondisi tergenang air.
Kemarin sangat diapresiasi Bapak Presiden Jokowi juga.
Itu prototipe yang kita sudah miliki dan ini sudah dilisensi juga beberapa mitra kita.
Dan harapan kita memang dengan penggunaan mekanisasi yang semakin berkembang.
Petani istilahnya itu tidak harus berkotor-kotor di lapangan itu ya.
Harapan kita memang dengan teknologi yang kita miliki.
Dengan intervensi teknologi yang pemerintah lakukan.
Ketertarikan petani petani kita juga.
Dan yang paling penting juga yang harus kita pikirkan bahwa.
Bukan hanya di ompamnya saja, Mbak Desi.
Hilirisasinya juga akan menentukan ke sana.
Kan tadi katanya dengan adanya combine harvester ini.
Ini kan sekarang kan lebih utuh, lebih lengkap.
Jadi dari segi produktivitasnya itu kan juga lebih meningkat.
Tapi kita lihat kan padi ini kan macam macam ya.
Yang kita makan kan hanya istilahnya bulir-bulir itu berasnya.
Itu. Tapi kan banyak sekali kan yang diproduksi dengan kita ini panen padi ini.
Apa apa saja itu yang kita bisa supaya tidak ada yang hilang lah istilahnya.
Pohon industri padi Mbak Desi itu kan.
Kalau kita panen padi, anggaplah 5 ton per hektare.
Ton itu ada berasnya, dari 5 ton gabah kering giling kalau kita panen.
Idealnya berasnya utuh ya kalau kita.
Jadi produktivitas nasional kita kan anggaplah.
Kalau rata-rata 5 ton per hektar, dari 5 ton hamparan sawah ini Mbak Desi ini.
Jadi kalau dapat 5 ton gabah kering giling.
Kita punya 5 ton jerami juga untuk pakan ternak.
Itu bisa diolah macam-macam itu jerami.
Dari jerami itu menjadi sekam.
Yang biasanya sampah kan itu.
Saya akan.
Saya mau sampaikan nanti.
Sekam itu kita sudah punya teknologi namanya biosilika.
Jadi kita mengolah limbah dari segam yang banyak menggunung.
Kalau kita ke MU itu ternyata nilai jualnya sangat tinggi, Mbak Desi.
Silika ini sangat diperlukan industri kosmetik, industri kesehatan, dan beberapa.
Dan ini mahal.
Dari satu ton sekam itu, kalau kita olah itu menghasilkan kurang lebih 400 liter biosilika.
Tapi ini jadi dicampur ya?
Yang biasanya tidak bermanfaat.
Ton dari 5 ton itu menghasilkan silika namanya SiO2.
Silika ini kalau dijual itu nilainya di online itu 150.000 sampai 250.000 per liter.
Padahal kita bisa dapatkan dari 1 ton tadi itu sisanya itu 400 liter setelah diolah.
Jadi nilai tambah dari sisa sekam itu saja itu sekarang lebih kalau dihitung cost-nya, input yang sudah masuk itu 20.
Sampai 23 juta. Jadi nilai ekonomisnya, padahal dulu dianggap limbah ya. Sudah hampir sama dengan ya, sudah
Tapi ini sejak kapan diolah menjadi silika ini?
Ini sesuatu yang baru.
Ini teknologi yang baru kita perkenalkan.
Jadi silika ini jadi kita bisa 23 juta sudah hampir sama harga nilai beras yang didapatkannya.
Kita belum bicara tadi mengenai dedaknya.
Itu kan anggaplah 4.000 per kilo itu sudah berapa nilai tambah dari situ lagi.
Belum yang lain-lainnya.
Itu kita bisa olah lagi menjadi susu fortifikasi.
Susu fortifikasi ini.
Jadi susu beras ya tapi ini ya.
Sekarang kan kalau di apalagi di Asia banyak yang tidak toleran ya kalau minum susu dari sapi ya.
Saya nggak minum susu nih, alergi laktosa nih, Mbak.
Alternatifnya ini selain susu kedelai ini ada susu dari beras ya.
Ini.
Ini baru-baru saja ini dijadikan sesuatu yang istilahnya memiliki nilai pasar yang tinggi ya, Pak Fajri. Memang.
Teknologi ini baru kita temukan satu tahun terakhir ini.
Sekarang sudah ada mitra swasta juga yang sudah melisensi.
Dan harapan kita memang kita akan perkenalkan ke masyarakat luas karena potensinya sangat besar, saya bilang Mbak Desi tadi itu.
Susu fortifikasi ini punya asam folat yang cukup tinggi.
Belum omega 3, omega 9, omega 6, dan vitamin B1 dan lainnya.
Memang hitung-hitungan kita dengan susu fortifikasi ini diperkaya.
Jadi memang kita tambahkan di situ ekstrak sayuran.
Dan beberapa kedelai protein untuk meningkatkan nilai gizinya.
Nanti kita coba di sana, Mbak Desi.
Ada ya. Nanti kita di balai ini ada contoh-contohnya.
Jadi kita kalau melihat padi itu kan biasanya wah beras.
Beras itu nasi yang di piring.
Tapi ternyata kan bisa banyak sekali turunan turunan produk yang bisa dihasilkan memiliki nilai ekonomis yang tinggi.
Kuncinya adalah.
Inovasinya.
Jadi ada kreativitas di balik itu.
Apa apa saja kita bisa kembangkan.
Pak Fajri mungkin ingin memperlihatkan kepada kita apa apa saja ya produk inovasi yang bisa dihasilkan dengan aktivitas pertanian ini.
Dan kita lihat juga dalam waktu hanya beberapa menit saja sudah cukup besar ya lahan yang dipanen ya.
Ini bayangkan kalau semuanya masih manual.
Ini perlu mungkin berjam jam atau bahkan berhari hari.
Pak Fajri, silakan, kita ke mana sekarang?
Balik ke balai.
Kita ke salah satu unit kita, Taman Sains Pertanian, untuk pengolahan beberapa gabah menjadi beras, gabah menjadi beras.
Dan susu fortifikasi kita ada di sana.
Kita ingin melihat ini.
Hasil dari peneliti peneliti, bukan varietas saja yang unggul.
Tapi penelitinya juga unggul ya dalam melakukan inovasi dan mencari produk-produk baru yang bisa.
Memiliki nilai ekonomis yang tinggi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.

Silika untuk pupuk cairnya.
Itu ada silikanya sendiri, itu bisa jadi ini juga nih.
Karetnya Mbak Desi ini.
Sehingga ini lebih anti slip.
Tapi katanya ini juga ramah lingkungan. Ramah lingkungan.
Iya, Insight with Desi Anwar kita lanjutkan dari Balai Besar Tanaman Padi di Desa Sukamandi di Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Dan Balai Besar Padi ini merupakan otak dari inovasi kreativitas dan penemuan-penemuan yang berkaitan dengan tanaman padi.
Saat ini kita berada di Galeri Padi. Saya sudah ditemani oleh Pak Fadjry Djufry sebagai Kepala Balitbang Pertanian.
Nah, tadi Pak Fajri sudah menceritakan ternyata mungkin kalau kita tahunya hanya makan nasi.
Tapi ternyata turunan dari yang namanya tanaman padi itu punya cukup banyak variasinya. Ada bioindustrinya itu sendiri.
Dan ini kita lihat beberapa produk bukan saja dari padinya itu sendiri, berasnya, tapi dari yang biasanya kita sebut sisanya ya.
Limbahnya Pak Fajri, apa apa saja yang bisa kita
Dapatkan nilai ekonomisnya ya, bukan hanya nilai makanan dan gizinya.
Ya, makasih Mbak Desi.
Sekam itu sisanya ya.
Nah, ini bisa untuk pupuk, bisa untuk pestisida, jadi ada namanya biopestisida, biofertilizer dari sini.
Liter. Iya. Dan harga 1 liter itu berapa katanya tadi?
Kalau di pasar online itu 150 sampai 250 per liter ribu.
Bisa jauh lebih
Lebih ini.
Keuntungan kita itu sekitar 20 sampai 23 juta tambahan input dari biosilika saja.
Tadi Mbak Desi ceritakan biosilika ini dari silikanya saja ya, biosilika untuk pupuk cairnya.
Karetnya Mbak di sini, sehingga ini lebih anti slip.
Tapi katanya ini juga ramah lingkungan.
Nah, biasanya kan kalau kita menggunakan produk.
Produk harus cari yang ramah lingkungan ya.
Ini kita bisa terurai dalam waktu berapa lama, Pak? Ya, lima.
Tahun bisa terurai sendiri nih.
Bisa hancur sendiri nih.
Kandungan dari karena.
Dia menggunakan bahan alami dari silika. 5
Tahun itu bisa terurai sendiri.
Sehingga aman untuk lingkungan, Pak.
Ini salah satu dari produk inovasinya.
Ini sudah dipasarkan, Pak?
Ya, ini sudah dilisensi salah satu mitra kita.
Memang kebutuhan pasarnya ini lebih banyak pasar Eropa.
Dan beberapa negara Eropa lainnya sudah.
Mereka sangat menyenangi produk yang go green ini.
Mbak Desi, jadi untuk sendal dan sebagainya.
Jadi dari silika ini saja.
Ini sudah ada tambahan kurang lebih hampir sama dengan on pumpnya.
Jutaan kalau padi itu.
Tapi kalau kita bicara belum bicara dedaknya.
Itu untuk pakan ternak.
Dan beberapa turunan lainnya.
Juga ini bisa briket ya.
Briket arang sekam. Dari sekam.
Jadi pada intinya tidak ada satupun yang dibuang.
Ini semua bisa digunakan dan dijadikan nilai ekonomis.
Jadi petani itu sebenarnya kalau semua digunakan.
Dan diolah itu memang bisa menjadi sumber.
Ini ya, sumber pemasukan yang lebih.
Dari produk produk hilir yang lain?
Ya, tadi dari pecahan dari beras itu.
Kita bisa olah menjadi susu fortifikasi.
Ini susu fortifikasi yang diperkaya.
Jadi ini sudah ada tambahan sayurnya sama proteinnya.
Dan ini nilai gizinya ini lebih 5 kali lipat dari susu biasa ini.
Jadi kalau orang yang alergi laktosa.
Seperti saya ini alergi laktosa, Mbak Desi.
Susu kedelai atau susu.
Jadi ini khusus untuk yang dari beras yang pecah-pecah itu.
Karena tidak laku dijual ya.
Biasanya orang tidak mau.
Dan bekatul juga kalau tidak salah kan bisa.
Bisa dipakai untuk jadi susu fortifikasi.
Dan ini sudah, dan ini sangat enak ini. Saya.
Dan ini sudah ada UMKM yang melisensi produk ini.
Mudah-mudahan harapan kita ini bisa berkembang.
Mungkin kuncinya ini harus diproduksi secara massal.
Dan juga marketingnya Pak Fajri ya.
Supaya orang paham ya bahwa ternyata produk-produk ini juga banyak.
Sehingga betul-betul bisa kita tidak hanya mengandalkan berasnya itu saja.
Dan dari segi tadi berasnya ada yang macam-macam juga ya Pak Fajri ya?
Ini ada beras hitam.
Kemudian ada yang basmati.
Tadi yang punya aroma.
Dan jadi kebutuhan-kebutuhan yang sifatnya unik ya.
Ini beras anti stunting.
Tapi Pak Fajri, saya mau tanya.
Ini kan varietasnya kan banyak sekali.
dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua sampai sekarang sudah memproduksi tiga ratus lima puluh
Kalau sudah mendapatkan varietas unggul, kenapa tidak?
Dipakai terus menerus gitu. Kenapa harus terus menerus mengeluarkan varietas-varietas baru?
Jadi penelitian terkait dengan padi ini memang harus terus kita lakukan.
Produktivitas padi itu setiap beberapa tahun itu pasti mengalami penurunan.
Jadi kita melakukan pemurnian varietas juga sebenarnya.
Setiap 5 tahun itu.
Jadi biasanya varietas unggul baru kita, beberapa varietas unggul padi itu.
Sekian tahun itu ada degradasi namanya. Jadi.
Jadi pengaruh lingkungan.
Genetiknya seperti itu memang.
Jadi pengaruh lingkungan, stres, kondisi setempat menyebabkan ketahanan penyakit juga biasanya ini.
Jadi penggunaan pestisida yang berulang-ulang itu.
Biasanya varietas yang kita lepas dia tahan wereng.
setelah sekian tahun
Setelah sekian tahun biasanya ketahanannya itu akan hilang.
Bukan hilang, akan semakin berkurang.
Kenapa kita melakukan terus riset itu?
Karena kalau kita tidak melakukan itu, yang padi yang tadinya tahan, toleran umpama wereng itu bisa sekian tahun itu akan hilang ketahanannya.
Sehingga biasanya kalau petani, makanya kita merekomendasikan menggunakan varietas berganti.
Tapi hamanya juga berganti?
Iya, karena itu supaya hamanya bisa berganti.
Kalau itu terus pasti akan ada outbreak, ledakan penyakit hama di suatu tempat atau penyakit di suatu tempat.
Pergiliran varietas itu salah satu termasuk penggantian varietas.
Kenapa kita melakukan setiap 3-4 tahun kita merilis varietas unggul baru ya?
Di samping untuk mempertahankan produktivitas kita supaya terus naik, karena sampaikan tadi kondisi tekanan lingkungan, kebutuhan kita semakin besar juga.
Sehingga kita melakukan samping itu untuk ketahanan penyakit itu.
Supaya varietas yang kita rilis itu, yang tadinya dulu sudah ketahanan penyakitnya semakin berkurang, kita kembalikan lagi.
Jadi di laboratorium itu tidak henti-hentinya inovasi untuk mencari varietas atau inovasi ya, berinovasi dengan varietas baru itu.
Balai Besar Penelitian Padi ini sejak 2015 sudah Kemenristek Dikti sebagai pusat unggulan iptek terkait dengan padi.
Jadi ini salah satu-satunya di Indonesia balai besar penelitian yang khusus menangani padi.
Jadi kita cukup berbangga.
Iya, ini lulusan-lulusan pertanian itu seharusnya semakin banyak, tapi fokusnya khusus untuk mengembangkan dan berinovasi ya di dunia, di industri pertanian itu ya.
Karena ini satu-satunya penelitian padi di Indonesia, kita cukup berbangga.
Ada dua ini di Filipina, satu ada IRRI, di Indonesia di sini yang khusus menangani padi.
Tadi disebutkan salah satu ya kenapa harus terus menerus varietasnya diciptakan atau diganti itu karena lahannya mungkin kurang subur dan.
Termasuk memastikan bahwa lahan sawahnya itu juga subur. Ini apa apa saja yang dilakukan untuk?
Oleh karena itu, di samping kita menghasilkan varietas unggul baru, tentunya teknologi pendukungnya juga kita siapkan bagaimana mengolah lahan itu.
Termasuk teknologi budidayanya, cara tanamnya seperti.
Kita dulu sudah 10 tahun lalu mengembangkan cara tanam legowo itu bisa meningkatkan produktivitas padi 10 sampai 20% dan beberapa teknologi termasuk penggunaan.
Pupuk-pupuk yang kita sudah kembangkan. Jadi ada Agrimet, ada Biotar untuk lahan rawa dan beberapa teknologi lainnya.
Jadi ini kan produksi itu hasil dari genetik, lingkungan dan kultur teknis.
Jadi produksinya bisa muncul kalau genetiknya bagus, lingkungannya mendukung, sama kultur budidayanya.
Itu yang menjadi persoalan kenapa orang sering menanyakan, kenapa produktivitas kita masih rendah, 5,2 ton per hektar.
Padahal di lembaga riset, semua varietas yang kita lepas di Indonesia ini harus di atas 9 ton baru bisa dirilis.
Kenapa masih ada senjang antara di lapangan dengan di hasil lab penelitian?
Itu menjawab kenapa tadi, karena itu saya bilang untuk menghasilkan hasil itu yield itu hasil dari genetik.
Jadi genetiknya mungkin bagus, potensinya memang sudah 9 ton.
Tetapi kalau lingkungannya tidak.
Kultur intervensi teknologinya kita.
Nggak dipupuk ya nggak bisa juga naik ya.
Itu memang apalagi menjadi, apalagi untuk kita semua pemerintah termasuk daerah.
Bagaimana meningkatkan potensi yang ada ini?
Karena potensinya bisa 9 ton.
Kalau dipupuk dengan baik, dipelihara dengan baik, lingkungannya mendukung, waktu tanamnya pas.
Mungkin terakhir Pak Fajri, karena kita kan masa COVID-19, kita lihat di sini peran pertanian khususnya ya produk-produk pertanian, beras dan lain sebagainya itu sangat penting ya.
Karena banyak sekali ya.
Kita zaman susah lah sekarang.
Apa ada fokus tertentu dalam memanage ini semua pada saat COVID-19 ini, Pak Fajri? Ya.
Jadi sesuai arahan Bapak Presiden, Pak Menteri Pertanian juga.
Sektor pertanian ini kan jadi penopang masa pandemi.
Oleh karena itu Bapak Menteri menugaskan kepada seluruh jajaran kementerian termasuk pemerintah daerah tentunya untuk memastikan ketersediaan benih cukup.
Ketersediaan pupuk tersedia.
Dan pendampingan petani.
Ini yang kita lakukan selama hampir satu tahun terakhir ini supaya memastikan bahwa produktivitas kita, produksi kita terjaga, produktivitas kita bisa naik.
Oleh karena itu memang harus dukungan sinergitas bersama ini antara semua elemen anak bangsa.
Karena kalau enggak, ini pasti akan turun ini.
Dan ini memang harus melibatkan semua komponen anak bangsa seperti itu.
Iya, dan juga memastikan bahwa harga pangan dan harga beras itu terjangkau ya.
Pak Fajri, gimana?
Passionate sekali ya ini kalau berkaitan dengan padi.
Jadi sekarang apa tugasnya walaupun COVID pasti masih harus melihat langsung di lapangan dong, tidak bisa work from home.
Iya, jadi ini memang semua jajaran kementerian Mbak Desi ini sejak COVID pun, awal-awal COVID ini semua harus ke lapangan ini.
Karena itu, karena Pak Menteri meminta kita harus memastikan semua apa yang menjadi need petani itu terpenuhi.
Karena itulah tulang punggung kita di sana petani.
Petani harus berproduksi.
Semangatnya harus kita jaga ini.
Kalau petani tidak bersemangat menanam, bayangkan ini dalam kondisi pandemi COVID-19 kalau tidak tersedia pangan.
Dan sektor pertanian yang positif hanya sektor pertanian dan.

terima kasih pak fajri

Itu penting sekali dan kita juga sebagai masyarakat, apalagi pecinta makan nasi yang merasa belum makan.
Kalau belum makan nasi, kita harus betul betul mengapresiasi ya, apalagi usaha untuk mengembangkan dan melakukan inovasi dan juga memberikan dan mendapatkan beras dengan kualitas tinggi.
Karena masyarakat juga sekarang semakin sadar ya.
Perlu beras yang lebih sehat, kualitasnya baik, dan low glycemic dan lain sebagainya.
Sehingga ditantang juga terus menerus untuk menghasilkan yang terbaik.
Pak Fajri, terima kasih atas insightnya, banyak sekali kita belajar hari ini.
Dan ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini. Kita sudah banyak ya belajar mengenai khusus ya tanaman padi.
Dan tentu saja apresiasi kita bahwa pertanian ini merupakan salah satu.
Satu ya industri yang sangat sangat penting.
Khusus di Indonesia yang masih negara yang agraris ini dan juga tentu saja ketergantungan kita itu sangat tinggi terhadap tanaman padi.
Demikian Insight with Desi Anwar langsung dari Desa Sukamandi di Kabupaten Subang.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa terus menerus ya.
Cuci tangan yang sering ya, jaga jarak dan menggunakan masker atau face shield ya.